Kok belum tidur?
Apa benar kau menikahi aku tanpa ada rasa cinta?
Seperti yang mama kamu bilang.
Mas, terus kalau kamu gak mencintai aku, kenapa kamu menikahi aku, Mas?
Mas, sejak malam pertama sampai sekarang kamu belum menyentuh aku sama sekali.
Kamu belum sayangin aku sama sekali, Mas.
Mas, sebenarnya aku tuh apa sih di mata kamu?
Pas tanggung jawab dari pekerjaan di rumah ini.
Kamu itu kalau mau berumah tangga.
Berumah tangga yang benar.
Sekarang ini, tanggung jawab kamu itu pada suami kamu.
Bukan pada adik kamu, pada ibumu, ataupun keluarga kamu.
Pokoknya, kalau kamu mau cari kerjaan,
Carilah pekerjaan yang bisa dikerjakan selesai kamu mengerjakan semua pekerjaan di rumah ini.
Ya udah dengerin aja lah.
Mungkin omongan mama ada benernya.
aduh jeng elsa
Aduh, Jeng Elsa.
Aku itu benar-benar gak nyangka kalau kamu bakalan kembali ke sini.
Tadinya aku pikir kamu bakalan stay di sana selamanya.
Aku di Holland selama Ermi sekolah aja kojeng.
Dan dia sekarang sudah lulus sekolah dan dapat kerja di Jakarta.
Terus ngapain juga aku lama-lama di sana?
Tante itu benar-benar nggak.
Gak nyangka kalau kamu bisa tumbuh menjadi wanita yang sangat cantik seperti ini.
Padahal dulu itu kamu gendut dan chubby-nya minta ampun.
Sayang, kamu pasti nggak nyangka siapa perempuan yang duduk di samping kamu.
Dulu kamu itu suka cubit pipinya.
Kok beda banget ya?
Sekarang kamu ajak Erni terserah mau ke mana aja, ya.
Bisa bahasa Indonesia kan?
ya sudah ya
Besar dan ganteng ya sekarang si Ivan.
Ya tentu dong, anak siapa aja, anak aku gitu.
Kamu berdiri di situ, ha?
Dia panggil aku mama.
Aku yang mengambil alih semua perusahaan papa.
Mama memang meninggal emang mengenaskan ya.
Pesawat jatuh di laut.
Ini berita nih.
Perempuan itu harus tahu kalau Ivan itu udah jadi suami aku.
Ada yang mau aku omongin sebentar.
Siapa dia, Van?
Dia itu di sini.

Sedang berdoa.
Ya. Rin, kamu itu apa-apaan sih?
Kamu sadar nggak sih, kamu itu siapa?
Hei, dengar saya baik-baik.
Kamu itu bukan siapa-siapa di rumah ini.
Anak saya menikahi kamu tidak berdasarkan cinta.
Kalau Mas Ivan gak mencintai aku,
Kenapa dia menikahi aku, Ma?
Aku bisa saja ngasih tahu kamu.
Kayaknya nggak penting deh.
Jadi kamu jangan merasa sombong dan merasa kalau kamu itu benar-benar istrinya Ivan.
Di rumah ini yang berkuasa itu aku, aku.
Kamu dengar gak?
Kamu harus nurut semua perkataanku.
Satu hal lagi.
Kamu dengar baik-baik ya.
Ivan berhak untuk menikah.
Satu atau dua kali lagi.
Itu terserah dia.
Dia itu kan seorang laki-laki.
Dan dia punya uang banyak untuk itu.
Jadi kamu jangan sok-sokan ya.
Ngelarang-ngelarang Ivan untuk menikah lagi.
Udah untung kamu tinggal di sini.
Numpang hidup enak di sini.
Kalau kamu berani macam-macam lagi.
Aku tidak akan segan-segan untuk menyuruh Ivan menceraikan kamu.
Benar-benar menyakitkan hatiku ya Allah.
Kok belum tidur?
Apa benar kau menikahi aku tanpa ada rasa cinta?
Seperti yang mama kamu bilang.
Mas, terus kalau kamu gak mencintai aku,
Mas, sejak malam pertama sampai sekarang.
Kamu belum menyentuh aku sama sekali.
Kamu belum sayangin aku sama sekali, Mas.
Mas, sebenarnya aku tuh apa sih di mata kamu?
Maafin aku, Ririn.
Aku nggak sadar udah terlalu jauh nyakitin kamu.
Sepertinya permainan ini udah harus aku akhiri.
terima kasih mas
terima kasih mas
tapi siap amat
Ivan, Ririn. Apaan sih, Ma, teriak-teriak?
kalau pada waktuku dicium pulih
Ah.